Bro, jujur saya bingung banget, bro.
Ya, saya diminta Bu Andin untuk mencari pengganti pengawalan untuk Bu Andin.
Sedangkan di satu sisi, saya sangat tahu kapasitas Anda dan anak buah Anda seperti apa.
Malah saya yang bingung. Harus mencari pengganti yang mungkin lebih baik dari Anda.
Di waktu yang mepet kayak gini.
Percaya sama mama ya.
Percaya sama mama ya.
Nanti kalau kamu sudah membaik.
kamu akan berjaya
Kamu akan jagain Rena.
Kamu akan bisa bicara sama dia.
Tante minta tolong sekali lagi ya, Sal.
Baiknya sekarang kamu istirahat dulu.
Biar kamu lebih kuat.
Nanti bisa ketemu lagi ya.
Sekarang biar aku yang jagain Rena dulu.
Takutnya dia bangun.
Aku ke sana dulu ya, Tante.
Kalau aku sangat mencintai Rena.
Peraturan ya tetap peraturan.
Saya tuh nggak berani ngelanggarnya.
Apalagi peraturannya udah tentuin sama Andin.
Gak usah deh.
Kalau memang Anda merasa Reina anak Anda.
Demi kepentingan Reina.
Cabut dari sini.
Lama-lama saya kesel dengan Anda ya.
Anda itu gak ada hubungan apa apa di sini.
Rena hampir celaka di pernikahan Anda.
Itu suara Rena.
Permisi sebentar, saya harus masuk.
Saya mau lihat Rena.
Sepertinya Anda nggak harus masuk sekarang.
Anda papanya Rena, kita semua paham.
Tapi Anda paham nggak kondisi Rena sekarang?
buat ini bagh direct sender ke sini
tidak bisa men ah
Biar saya cek.
Bukannya apa?
Sama Andin aja nggak mau ketemu.

disini saya atur
Mama tahu this is so hard on you.
Kamu harus sayang sama diri kamu juga.
Kamu harus jaga diri kamu.
Jangan menyiksa diri kamu seperti ini.
Tapi pikiran aku kalut, Ma.
Aku cuma mikirin Rena doang.
Aku gak mau Rena sampai kenapa-napa.
Tapi kamu harus berpikir juga.
Bahwa kamu harus sehat dulu.
Untuk nantinya bisa melindungi Rena.
Dan memberikan penjelasan.
Yang akan membuat semuanya menjadi baik.
Kalau kamu sakit begini, pikiran kamu kalut.
Kamu gak usah khawatir.
Tadi kan mama udah minta tolong sama Sal untuk menjaga Rena.
Tetap aja Rena butuh sosok seorang.
Ibunya, dia butuh akunya.
Dan pada saat ini Rena nggak percaya.
Psikis, fisik, sama mentalnya Rena doang.
Terlalu menyalahkan diri kamu sendiri.
Kamu jangan terlalu.
Memaksakan diri kamu.
Kalau aku keras.
Elsa sudah aku tarik ke penjara.
Aku kan laporin dia.
Dengan apa yang udah dia lakuin sama Rena.
Kalau sudah menyangkut soal Rena.
Kamu pasti akan memberikan yang terbaik.
Kamu udah kuat.
Kamu sabar dulu.
Kamu tunggu di sini.
Mama akan bicara sama dokter dulu.
Mama akan temenin kamu.
Melakukan itu. Tapi mama tetap bohong. Gini, Rena percayakan sama Om Sal.
Mama kamu tuh gak mungkin meninggalkan kamu di panti waktu kamu masih bayi.
Gak mungkin dia melakukan itu.
Selama 9 bulan.
Mama mengandung Rena.
Itu dia nunggu banget Rena lahir.
Begitu Rena lahir.
Itu adalah kebahagiaan terbesar buat Mama.
Jadi nggak mungkin mama melakukan itu sama Rena.
Kalaupun ada yang bohong.
Masa iya Rena lebih percaya sama orang lain ketimbang orang yang udah sayang sama Rena selama ini?
Aku memang belum tahu cerita detailnya seperti apa.
Tapi yang terpenting sekarang.
Aku bikin tenang Rena dulu.
Pasti ada sesuatu di balik ini semua.
Udah ya sayang ya.
Nanti nafasnya tambah sesak.
Sekarang kan udah mendingan kondisinya ya.
Om Sal bilang.
Mama Andin gak mungkin melakukan itu sama Rena.
Cinta sama Rena.
Nggak mau sama Om Baik atau enggak Mama?
Bisa datang sini. Tapi tadi bro.
Sudah.
oh bukan ya

Iya, makasih. Ini kenapa ruangannya bisa
Buka ya? Tadi Pak Nino sempat datang ke sini. Terus kita udah
Cegah untuk masuk, tapi dia maksa.
Saya sudah peringati.
Siapa orang yang tidak boleh untuk ketemu sama Rena, tapi kenapa masih dilakukan?
Atau saya perlu cari orang lain?
Minta kalian mengerti posisi Andin.
Sekarang ya, dia dalam pukulan berat.
Situasinya amat sangat tidak menyenangkan.
Saya bisa maklum dengan situasi keadaan seperti sekarang.
Ya karena orang-orang kepercayaan saya sudah mengecewakan Andin.
Ya, kamu nggak perlu merasa seperti itu, Angga.
Tante sendiri mengucapkan terima kasih.
Kamu sudah membantu kami sekeluarga.
Ya, memang ini di luar kendali semuanya ya.
Tolong jangan dimasukin ke dalam hati.
Saya minta tolong sekali karena memang ya.
Anaknya yang sedang mengalami masalah berat seperti ini.
Kami yang harusnya minta maaf.
Sama sekali enggak.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih ya.
Dan saya tinggal dulu ke dalam.

Kamu tahu kan apa yang selama ini udah aku takutin?
Kamu deket sama aku juga udah lama kan?
Ya, aku minta cuma satu kok.
Kenapa tidak bisa dicegah?
Kamu juga udah tahu kan apa yang udah istri kamu lakuin ke Rena.
Kenapa? Kenapa nggak bisa dicegah?
Tadi udah gue cegah Din.
Tapi Pak Nino tetap maksa masuk.
Mau itu doang kok, Mir.
Aku gak mau yang lain.
Kamu tuh harusnya bisa ngehargain aku dong, No.
Aku ke sini untuk memastikan kondisi Rena sekarang.
Kamu tahu kan, Rena?
Rena begini karena siapa?
Rena begini karena istri kamu.
Ada baiknya kita ngobrol di luar sebentar ya.
Demi kebaikan Rena juga.
Biar Rena istirahat.
Temenin aku di sini aja.
Ya, Om Sal di sini, ya.
Di sini ya, nggak apa-apa.
Dan ketika lo pulang, di depan pintu udah ada polisi yang nunggu.
Gimana kalau ternyata omongannya Ricky itu benar?
Pas gue pulang ternyata udah ada polisi yang nunggu.
Apa gue turun aja ya, gue cek dulu di rumah ada polisi atau enggak.
Kamu udah bener-bener keterlaluan sekali, Elsa.
Bu Elsa, sekarang juga ikut kami.
Anda kami tangkap atas tuduhan penculikan anak dari Bu Andin.
Dan Anda juga sudah terbukti bekerja sama dengan buronan kami.
Saya nggak salah. Jangan tangkap saya ya, Pak.
Saya cuma pengen deketin Reina sama suami saya Nino.
Karena Rena itu anaknya suami saya.
Mapa tolongin aku dong.
Ikut kami, Bu. Kamu harus bertanggung jawab atas perbuatan kamu.
Bawa dia. Enggak. Bawa.
Papa, aku ngelakuin ini semua demi kebaikannya Nino, Pa.
Elsa, kamu udah seharusnya bertanggung jawab.
Kamu harus terima ini semua.
Pak.
Bawa, bawa, bawa. Ayo ikut.
Gue gak mau ditangkap sama polisi.
Pak, kok kayaknya ada mobil berhenti ya di depan rumah?
Ya, tapi kok ngeremnya mendadak, Ma?
Udah nggak ada mobilnya, Pak.
Gak ada, mah.
Pak Surya, Bu Sarah.
Dia berhenti di sini.
Terus putar balik dengan cepat.
Malah nyaris menabrak saya, Pak.
Maafin, maafin anak saya ya, Pak, ya.
Berarti bener Elsa, Ma?
Maaf ya Pak Bagas ya.
Hampir aja Elsa mencelakakan orang, mah.
Iya, ini aku mau telepon Elsa dulu deh sekali.
Mama dengar sendiri kan Rena sama sekali gak mau deket sama aku, Ma.
Mungkin bukan kapasitas mama untuk bilang kamu sabar.
Tapi again and again.
Cuman itu yang bisa kita lakukan.
Kamu harus sabar.
Karena anak sekecil Rena itu belum mampu.
Kenyataan seperti ini kita aja gak bisa.
Apalagi anak seumur dia.
Iya.
Aku hancur banget.
Hancur banget loh hati aku, Mas.
Apa kamu juga berpikir hatinya Rena?
Mungkin hati Rena juga lebih hancur.
Orang yang dia sayang selama ini.
Walaupun itu dia mendengar kisah yang tidak benar.
Tapi kamu bayangkan hancurnya hati Rena.
Dan mama yakin.
Ikatan cinta antara ibu dan anak.
Itu tidak akan pernah putus.
Sampai kapan pun dan oleh apa pun.
Mama percaya itu.
Tapi untuk kali ini aku benar-benar gak bisa ditoleransi lagi.
Terutama untuk kamu ya, Mirna.
Mulai sekarang kamu gak usah jagain Rena.
Ya, gue paham kok.
Lo pasti marah banget sama gue.
Gue juga marah sama diri gue sendiri.

Gue selalu ngelakuin kesalahan.
Dan gue selalu ngelakuin ke cowok ini.
Tapi Mondin.
Gue minta mohon banget satu aja.
Enggak, saya tidak mengizinkan itu.
Buat terakhir kalinya, Din.
Aku minta tolong itu aja satu.
Pak Randy, saya minta kamu untuk cariin orang yang bisa jagain Rena dengan baik.
Yang bisa profesional dan tidak lengah kayak.
Cari yang cepat. Iya, baik. Ah, Ren, tolong bawa ke
kenapa dia masih disini
Gak bisa jagain Rena kan?
Saya cuma minta jagain anak kecil.
Dan apa yang kamu lakuin?
Kamu lolosin dia lagi kan untuk ketemu sama Rena?
aku mau lihat rena sekali din
Jangan sampai telat makan.
Puas kamu sekarang?
Udah puas dengan keegoisan kamu?
Ya di mana kamu datang ke sini.
Dan sampai akhirnya saya memecat orang yang udah saya percaya udah lama.
Walaupun dia juga punya salah ya.
Dia udah punya salah hari ini.
Karena membiarkan Elsa untuk ngambil Rena di sekolah.
Dan dia lalai lagi karena membiarkan kamu untuk ketemu sama Rena.
Udah puas kamu?
Bisa nggak sih suami istri ngeganggu terus?
Kamu lupa, Rena juga anak saya.
Dengan apa yang udah kamu lakuin ke Rena.
Asal kamu tahu ya.
Bilang kalau aku memang ibu kandungnya Rena.
Dan dia bilang aku yang sengaja taruh Rena di panti asuhan.
Udah puas nyakitin hati Reina.
Pergi.
Makan di sini nemenin Rena.
Nggak akan ke mana-mana. Meskipun Rena mau coba.
Ngusir Om Sal, Om Sal nggak mau pergi. Om Sal mau di sini.
Sal hari ini ke mana ya?
Kok dia gak ada ngabarin aku sih?
Lebih baik aku nelpon dia.
Aku khawatir banget dia kenapa-napa.
Waktu kamu gak tepat buat telepon sekarang.
Setelah ini aku akan hubungin kamu balik.
Kok telepon aku gak diangkat-angkat ya?
Apa jangan-jangan dia lagi sibuk?
Tapi sibuk apa?
Aku udah hubungin kolega bisnisnya.
Dan dia bilang kalau Sal cancel meeting hari ini.
Sal kenapa ya?
Jangan tinggalin aku.
Om Sal akan ada di sini terus.
Jangan berpikiran buruk.
Sama orang lain.
Berpikiran buruk itu.
Terus kalau ini?
Hati kita udah sakit.
Orang yang sakit hati pasti jelek mukanya.
Rena kan cantik.
Gak mau kan mukanya begini kan?
Gak mau kan?
Jadi jangan berpikiran buruk.
Berpikiran buruk itu ya.
Itu kecenderungannya manusia.
Rena manusia, Om Sal manusia.
Kita tuh biasanya ngelihat orang dari.
Yang gak baik gak baiknya aja.
Pokoknya kalau ada orang yang kita kenal bikin salah.
Yang gak baik-baik mulu.
Kita jadi lupa sama kebaikannya.
Sama kayak sekarang.
Mungkin Rena lupa.
Orang yang selalu ada buat Rena.
Dari dulu sampai sekarang.
Harus mencari pengganti yang.
Mungkin lebih baik dari Anda.
Waktu yang mepet kayak gini.
Kita ini harus pakai kepala dingin.
Sekarang mungkin Andin lagi emosi banget.
Dengan situasi keadaan seperti itu wajar.
Gue kecewa, sakit hati, enggak.
Karena gue mengerti posisi Andin.
Sama orang-orang kepercayaan gue lainnya.
Saya sih memang maunya seperti itu.
Tapi Anda tahu sendiri kan.
Bu Andin adalah tugas untuk saya.
gue mengerti posisi lo sekarang
Kasihlah kesempatan ke mereka.
Kalau sampai mereka gagal.
Lu cari yang lain.
Dan satu hal yang penting yang harus lo tahu juga.
Sekarang kita udah tahu semuanya.
Elsa, Ricky dibalik semua ini.
Ricky bermain di sini.
Kita harus jauh lebih cerdas daripada mereka.
Dan sekarang saatnya.
Gue akan buktiin ke Andin.
Orang-orang kepercayaan gue.
Tapi tolong kasih gue satu kesempatan, Din.
Atau enggak gue nungguin Rena di sini gitu.
Akhirnya Askara tidur juga setelah seharian ngamuk.
Ngereok gak karu-karuan, gak tidur-tidur.
Udahlah, ini saatnya Kiki buat.
Telepon Mbak Mirna.
Buat nanya keadaan Rena di sana.
Mbak Mirna jawab Kiki dong, Rena gak kenapa-kenapa kan?
Ki, gue dipecat Ki sama Andin Ki.
Karena aku selalu gagal jagain.
Terus barusan Pak Nino juga lolos masuk ke kamar rawatnya Rena.
Ya ampun, kenapa sih ini orang berdua selalu bikin orang kesel?
Gue dipecat gak apa-apa kok.
Emang gue juga lalai kan.
Ini juga kesalahan gue harus terima.
Cuma maksud gue, Ki, gue pengen nungguin Rena di sini.
Gue pengen nungguin gue di sini.
Kalau bisa gue mau ketemu sama dia sekali aja gitu loh, Ki.
Lagi pula Andin pasti kan kerepotan, malah dia sempet pingsan lagi tadi.
Ini kok keadaannya makin gawat ya, ya Allah.
Dan semuanya ini pasti gara-gara Mbak Elsa.
Mbak Mirna, Mbak Mirna sekarang tenang ya.
Mbak Mirna jangan nangis, Mbak Mirna jangan panik ya.
Aduh, jangan kebanyakan pikiran.
Meskipun Mbak Mirna dipecat sama Mbak Andin, cuma menurut Kiki sekarang Mbak Mirna jangan pergi-pergi dulu ya.
Jangan ninggalin rumah sakit dulu.
Siapa tahu Mbak Andin butuh pertolongan Mbak Mirna, butuh apa-apa gitu.
Kalau ada Mbak Mirna di sana kan Mbak Mirna bisa nolongin Mbak Andin ya.
Gue gak boleh pulang dulu gitu, gue tetep di sini.
Iya, menurut Kiki Mbak Mirna mendingan di sana.
Kan kita nggak tahu Mbak kondisi Mbak Andin nanti takutnya kan masih butuh apa-apa gitu.
Seenggaknya Mbak Mirna selalu di sebelah Mbak Andin dulu gitu untuk sementara waktu.
Cuma kalau Mbak Mirna udah terlanjur sakit hati, Mbak Mirna pengen pergi ya Kiki nggak bisa maksa Mbak Mirna.
Gak akan gue. Gue tahu diri kok.
Gue yang salah.
Tapi emang bener juga sih kata lu ya. Apa
Gue tetap di sini aja ya?
Andin pasti kerepotan, pasti gak ada yang bantuin dia.
Biarin aku sama Rena.
Jangan ganggu aku sama Reina.
Bisa pergi gak?
Pikiran aku juga ada sama Rena sekarang.
Sama seperti kamu.
Andin, ini rumah sakit, jangan teriak-teriak.
Andin, tenang. Ini rumah sakit.
Mau sama mama.
Rena, kenapa kok gak mau sama mama?
Mau. Aku gak mau sama mama. Rena.
Kenapa gak mau sama mama sayang?
Mama jahat. Aku gak mau sama mama.
Gitu sama.
Mama dong, Mbak.
Kamu gak boleh kayak gitu sama mama, sayang.
Ini semua nggak benar.
Gak benar kalau mama yang meninggalkan kamu di panti asuhan itu, sayang.
Ya Allah, ini berat sekali untuk hamba ya Allah.
Tolong bantu hamba ya Allah.